Apa ada sesuatu ya, Mas?
Mas sama Rumana lagi ada masalah?
Enggak kok.
Nggak ada apa-apa.
Aku jadi lega dengarnya.
Syukurlah kalau nggak ada apa-apa, Mas.
Kamu udah harus balik ke kantor ya?
Aku anterin ya.
Roh, kenapa sih lu sama ibu-ibu?
Kok muka lu kelihatan sendu banget sih?
Kalau ditanya sama laki aja.
Roh cuma mikirin si Robi aja, Bang.
Justru yang Roh pikirin, Bang.
Tentang ditolaknya Robi itu udah kesebar ke mana-mana.
Dan Roy yakin sekarang ini dia tuh lagi sedih, kecewa.
Bukannya malah seneng.
Jadi menurut lo, Robi yang kelihatan kemarin.
Yang sekarang ini.
Cuman bohongan begitu.
Kan gue udah bilang sama lu.
Si Robi itu temen ceweknya banyak.
Rata rata pada naksir sama dia.
Jadi kagak mungkin kalau dia sampai patah hati.
Atau sampai dia stres.
Seperti yang lu khawatirin.
Gak mungkin, Roh, jauh.
Justru kesetiaannya si Robi sama Rumana.
Bisa-bisa dia jadi bujang lapuk.
Dapat ide dari mana lu?
Sebenarnya Roh khawatir tentang itu, Bang.
Tapi setelah Roh denger ibu-ibu tadi ngomong.
Rum makin khawatir aja, Bang. Takut.
Kejawab kan?
Pertanyaan gue yang tadi.
Tadi kan gue tanya sama lu, kenapa lu sama ibu-ibu?
Nah, ini dia jawabannya.
Ini berarti lu emang udah kemakan.
Sama omongan ibu-ibu tadi.
Udah deh, Rob.
Mendingan omongan ibu-ibu tadi.
Angin lalu.
Jangan lu masukin ke hati.
Ntar akhirnya lu yang sakit hati.
Gue yang khawatir, lu yang jadi stres malah.
Udah maghrib aja.
Pas banget depan pintu langsung ajan.
Itulah lam.
Kenikmatan yang sesungguhnya dari puasa.
Pas buka, pas ada takjilan.
Eh, pas mulut mangap ada takjilan juga buat ngisinya.
Ya, Be, Kong.
Iya, udah tahu udah maghrib.
Oh, Mas Rahmadi.
Oh ya udah, tolong suruh dia.
Tunggu sebentar ya, Mbak.
Cie, kelihatannya udah akrab nih sama Rahmadi.
Aku juga kenal sama dia juga kenal gitu gitu aja.
Kan kita juga baru beberapa kali aja.

akrab juga gak apa apa kok

Ya paling dia datang ke sini mau ngebahas soal bisnis.
soalnya belakangan ini dia banyak nanya soal itu
Soalnya belakangan ini dia banyak nanya soal itu.
Dan orangnya tuh kayaknya baik loh, Rob.
Enak dijadiin sahabat. Gak neko-neko.

Tumben aja cariin kamu di kantor.
Yaudah.
Rob, aku nemuin dia dulu.

Tumben datang ke sini.
Iya nih, sorry ya gak jadi ganggu aktivitas kamu.
Ada apa ya?

Gini Rey, ada yang mau aku omongin sama kamu.
Boleh, boleh. Emangnya ada apa?
Bisa ngomong di tempat lain aja nggak?
Soalnya mau aku omongin ini penting banget.
Udah, sebentar aja tapi ya.
Handphone saya ketinggalan di ruangan saya.
Nanti tolong kasih tahu Robi saya keluar sebentar ya.
Ri, aku boleh nanya nggak?
Tempo hari kamu bilang.
Kalau Rumana itu mencintai.
Aku.
Apa omongan kamu bisa dipertanggungjawabkan, Ri?

Emangnya kenapa ya?
Aja.
Ya, aku sih dengarnya dari Rumana langsung.
Dan setahu aku, Rumana adalah sosok yang baik dan jujur.

Yakin Rumana berkata jujur.
Tapi aku lihat kayaknya Mas nggak percaya.
Apa ada
Ada sesuatu ya, Mas?
Mas sama Rumana lagi ada masalah?
Nggak ada apa-apa.
Aku jadi lega dengarnya.
Syukurlah kalau nggak ada apa-apa, Mas.
Kamu udah harus balik ke kantor ya?
Aku anterin.
Kamu kenapa sih, Rek? Ngeliatin aku kayak gitu?
Oh iya, gimana urusanmu dengan Rahmadi?
Nggak ada urusan kok, Rob.
Kirain ada urusan yang lain.
Ya, lebih baik sih.
Nggak usah diobrolin sekarang dulu ya, Rob.
Ya bukannya apa-apa, tapi.
Aku mau menghindari.
Salah paham di antara kita lagi.
Dan aku juga belum tahu.
Cara yang baik untuk menyampaikan.
Ke kamu isi pembicaraan.
Aku sama Mas Ramadi.
Tapi kamu tenang aja ya, Rob.
Karena gak ada hal negatif.
Dalam pertemuan ini.
Bukan gue, Rom.
Nih, Bro Mahmud, katanya ada penting mak lo yang sifatnya pribadi.
Gini, Rum, aduh, gue jadi kagak enak ngomongnya nih.
Apaan sih, Cing?
Orang sama keponakan sendiri kok gak enak?
Gini Rum, kan bentar lagi Lebaran nih.
Baju lebaran.
Untuk Yayang Atika.
Ya kalau kagak dikasih sih pinjem dah.
Ntar gue balikin kapan tahu.
Cuman cewek gak modal lo.
Ngotot mau ikut ke dalam.
Rum, boleh kagak?
Kalau menurut Rum sih, Cing.
Encing jangan beliin Atika baju.
Tapi ncing ini aja kasih yang udah ada.
Rum ada tuh.
Baju yang belum pernah Rum pakai.
Kayaknya sih itu cocok banget buat Atika.
Pas ukurannya gimana? Mau nggak?
Yang penting ada kado spesial Lebaran.
Buat Yayang Atika.
Malu mah pakaian.
Udah rapi minta duit sama ponakan lo.
Ponakan kendiri, friend.
Tapi Rum, buat Aki ada nggak?
Aki mau mukena.